Terus nanti sore lu jalan dong?
sampai jumpa lagi
Ya kan? Lo apa-apaan sih, Susan? Lo mau nyari ribut sama gue?
Apaan sih?
Lo apaan sih pakai bilang segala sama
Perbuatan kalian bertiga itu sangatlah tidak terpuji.
Jadi kami salah menghukum seorang yang bernama Roman.
Pulang sekolah nanti, kalian harus ngepel seluruh koridor.
Dan merapikan taman sekolah.
Dan kalian bikin clipping tentang kemanusiaan dan toleransi.
Dan pelajarin itu clipping.
Biar kalian tidak mengulangi perbuatan yang seperti ini lagi.
Aduh, Pak. Kok banyak banget sih, Pak?
Emang gak bisa dikurangin dikit ya, Pak?
Masih ada satu lagi.
Ah, apaan?
dan orang tua kalian

Harus tahu mengenai kejadian ini.
Jadi Tika yang ngebocorin semuanya.
Kok bisa ya?
Dapat hidayah dari mana tuh anak?
Lo kenapa sih dari tadi tuh cemberut mulu?
Gue tuh lagi bete, Lan.
Supaya bisa dinner bareng Gibran.
Kalau Yasmin tahu gue yang menang.
Cariin lo ke mana-mana, akhirnya nemu juga lo di sini, Lan.
Gue punya info yang penting banget.
Roman gak jadi diskors, Lan.
Oh, itu sih gue udah tahu.
Kok bisa tau duluan?
Gue belum tahu sih alasannya kenapa.
Nah, gue sekarang udah tahu alasannya kenapa.
Jadi alasannya itu adalah Tika.
Jadi Tika itu ngebuat laporan langsung ke Pak Umar.
Gak salah tuh.
Gue juga gak tahu sih kenapa Tika bisa ngelakuin itu.
Aduh, gue kebelet pipis lagi.
Eh, gue ikut deh.
Ikut juga yuk.
Bangetan banget lo ya.
Udah deh, Tika.
Lo gak usah kebanyakan alasan.
Tapi apa sekarang?
Gue tau, pasti ini gara-gara Samuel ya.
Jadi Samuel yang udah ngeracunin lo.
Pak Tika.
Lo keterlaluan banget.
Cuma gara-gara seorang Samuel lo jadi kayak gini.
Lo gak usah ikut campur ya.
Ini urusan gue sama Tika.
Gak bisa, Bel.
Karena gue gak bisa ngebiarin ada kekerasan di sekolah ini.
Bel, udah deh.
Kalau emang Tika udah gak mau lagi kerja sama sama lo.
Lo tuh harusnya sadar.
Apa yang lo lakuin selama ini tuh salah.
Keterlaluan tau gak?
Pokoknya dia bakalan ngelindungin gue.
Tapi gue tetep.
Takut. Aduh, pegal nih tangannya. Sakit sekali tangan ini. Ini lu, rambut lu kayak benang layangan nih lama-lama nih.
Bob, gue juga dong.
Tangan lu cuma dua, Bob.
Iyalah tentunya.
Sisi gak mimpi kan?
Kalau Yayang Roman masuk sekolah hari ini.
Bukannya dia diskors ya?
Tapi jabak-jabak lah ya.
Ini ada apaan dalam sini?
Si, apa?
Kalau Sisi itu bukan mimpi Roman datang sekolah.
Ih, sakit tahu.
Ah, kau sakit toh?
Berarti kau tidak mimpi.
Betul, berarti nggak mimpi namanya.
Iya benar juga sih.
Roman, Sisi seneng deh Roman masuk ke sekolah.
Doa Sisi dijabah sama Allah biar Roman tuh masuk sekolah.
Dan bebas dari hukuman dari sekolah.
Ya, makasih.
Udah, gitu doang.
Roman sadar gak sih?
Kalau doa kita dijabah itu.
Mungkin pertanda kita tuh jodoh.
Ya gak ada hubungannya sih.
Cuman kalau sama Roman mah dihubung-hubungin aja.
Karena kan kita punya hubungan.
Kenapa sih pada ketawa?
Eh, sudah kopi ke kelas sudah.
Ya udahlah, ada yang Roman. Ada yang Roman. Roman.
Eh,
Mau ke kelas dulu.
Iya, Tik, lo juga ke kelasnya sama gue aja ya.
Siapa yang udah nyabut hukuman lo?
Terus nanti sore lu jalan dong?
Cemburu sama siapa?
Yaudah kalau gak cemburu ngapain lo tanya?
Ngapain juga lo mau tahu gue ngedate sama siapa?
gue kan kayak seperti lo patrick
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.